Hingga kick off laga perdana Persija di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Kontra PSM Makassar, Persija masih belum memenuhi kuota pemain asingnya.
Persija baru diisi total 3 pemain asing yakni Ryo Matsumura, Ondrej Kudela, dan Marko Simic.
Hal ini kemudian menimbulkan keraguan di antara sebagian Jakmania mengenai kans juara Persija musim ini.
Menurut gue pribadi ini merupakan suatu kerugian besar banget ya buat Persija.
Apalagi sekarang itu yang main tuh kalau nggak salah cuma satu asing yang gue dengar dari berita-berita.
Itu menjadi kerugian sangat besar banget, apalagi udah gitu lawannya full asing nih, itu bahaya banget.
Jadi kayak ke musim kemarin aja kita lihat kalau misalnya pemain asing Persija bermain lengkap itu.
Mainnya lebih hidup gitu, lebih menyerangnya lebih bagus, bertahannya lebih juga lebih efektif. Nah,
Ya, menurut gue ini akan mempengaruhi dari kekuatan Persija.
Ya selama ini. Gue lihat kalau di tahun lalu kita juga ada pemain-pemain yang asing yang lengkap.
Ada Mica, kemudian ada Kudela, ada siapa ya gue lupa. Pokoknya ada empat pemain dan itu menurut gue itu akan mempengaruhi kekuatan mereka ya.
Meski demikian, ada sebagian lain yang tetap optimis meski Persija memulai musim dengan skuad seadanya.
Kategori optimis, kalau pribadi optimis, optimis. Tapi again ya, squad tim, kedalaman tim belum mencapai itu.
Titiknya artinya belum setinggi yang gue bayangkan gitu, tapi gue optimis sih Persija bisa naik satu tingkat, which is juara.
Kalau menurut gue ya optimis aja dengan skuad pemain muda yang ada karena udah hampir ya bergabung 2 tahun lamanya, mungkin udah klop lah gitu dibanding awal-awal.
Persija memiliki waktu untuk melengkapi kuota 6 pemain asingnya hingga 30 Juli nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.